Pemerintah Indonesia melakukan pemeriksaan tambahan untuk mendeteksi adanya infeksi varian Omikron.
Pada pelaku perjalanan luar negeri yang baru kembali ke Indonesia.
Lewat pintu kedatangan internasional, baik di bandar udara, pelabuhan laut, maupun pos lintas batas negara.
Metode screening yang dilakukan tak hanya mengecek suhu tubuh dan melakukan tes PCR biasa.
Tetapi ada rangkaian pemeriksaan lain, yaitu tes PCR S gene target failure.
Yang harus dikonfirmasi dengan whole genome sequencing.
Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 Alexander Ginting mengatakan,
Guna memudahkan proses deteksi varian Omikron pada pelaku perjalanan luar negeri yang baru tiba di Indonesia.
Serta mereka yang kontak erat dengan para pelaku perjalanan luar negeri ini.
Diberlakukan algoritma screening Omikron yang terdiri dari tiga cara.
Bila hasilnya positif atau dinyatakan probable Omikron,
Bila hasilnya positif harus diteruskan dengan whole genome sequencing.
Ketiga, dengan tes PCR COVID-19 Combo Kit.
Kalau S-gene target failure-nya positif, harus dikonfirmasi dengan whole genome sequencing.
Hal ini dilakukan untuk mempermudah laboratorium whole genome sequencing.
Dengan hanya memeriksa sampel mereka yang sudah terkonfirmasi positif atau probable Omicron.
Jadi instrumen yang cepat itu.
Adalah PCR SCTR.
Jadi makanya mereka disuruh tunggu.
Dan sekitar 4-5 jam.
Kita akan tahu ketahuan apakah dia termasuk.
Kelompok yang SGT.
Termasuk positif atau tidak.
Nah, kalau positif maka dia termasukkan.
Di kelompok Omikron sampai nanti.
Dibuktikan melalui PCR.
Maka dia ditentukan apakah.
Dia Omikron atau tidak.
Atau SGTF menurut Satgas COVID-19.
Sudah ada di beberapa lokasi di Indonesia.
Di antaranya Bandara Soekarno-Hatta Cengkareng.
Labkesda DKI Jakarta.
Pelabuhan penyeberangan di Batam.
Pos lintas batas negara di Entikong, Kalimantan Barat.
Bandara Juanda, Surabaya.
Bandara Ngurah Rai Bali.
Arman Helmi, Andriawan Saputra, Jakarta.